Majelis Hakim Pengadilan Negeri Sleman yang diketuai oleh Aminuddin.
Hari ini menjatuhkan vonis hukuman mati terhadap terdakwa Heru Prasetyo.
Pelaku pembunuhan disertai mutilasi seorang wanita berinisial AI.
Yang terjadi di Pakem, Sleman 19 Maret 2023 silam.
Sidang berlangsung secara daring.
Di mana terdakwa mengikuti persidangan dari Lembaga Pemasyarakatan Sleman.
Majelis hakim menyatakan terdakwa terbukti secara sah.
Dan meyakinkan bersalah melakukan perbuatan keji berupa pembunuhan.
Yang dilakukan secara terencana dan memutilasi tubuh korban.
Berdasarkan fakta persidangan,
Hakim menilai terdakwa melanggar pasal 340 KUHP tentang pembunuhan berencana.
Tidak ada satupun hal yang meringankan terdakwa.
Vonis hukuman mati ini juga sesuai dengan tuntutan dari jaksa penuntut umum.
Menyatakan terdakwa Heru Prasetyo alias.
Putra Dewa bin Imbu.
Cahyono terbukti secara sah.
Dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana pembunuhan berencana.
Dua, menjatuhkan pidana kepada terdakwa oleh karena itu dengan pidana mati.
Atas putusan tersebut, terdakwa dengan didampingi penasihat hukum terdakwa.
Diberi kesempatan selama 7 hari.
Untuk merespons vonis hukuman mati yang dijatuhkan majelis hakim.
Kami menghormati apa yang sudah menjadi keputusan majelis hakim.
Yang kedua, nanti kami dari tim penasihat hukum akan berunding dulu.
Dengan saudara terdakwa, dan tadi juga sudah dibacakan langsung.
Secara daring ya, dan terdakwa mendengar langsung sendiri.
Apa yang sudah diputuskan oleh hakim dan pilihannya adalah.
Menerima, banding, ataupun pikir-pikir.
AI Heri Prasetyo yang menghadiri sidang putusan mengaku lega dengan vonis hukuman mati.
Yang dijatuhkan majelis hakim terhadap terdakwa pembunuh putrinya.
Namun, jika terdakwa nantinya melakukan proses banding,
Dirinya tetap menginginkan terdakwa dijatuhi hukuman mati.
Ya, saya menghendaki tetap hukuman mati ya, karena proses mutilasi yang sangat kejam.
Kalau nyuwun sewu hanya ditusuk mati nggak apa-apa ya.
Tapi ini dijadikan.
Heru Prasetyo membunuh korban AI pada tanggal 19 Maret 2023 silam.
Di sebuah penginapan di kawasan Pakem, Sleman dengan motif merampas harta benda korban.
Hal ini dilakukan karena terdakwa Heru Prasetyo terjerat pinjaman online sebanyak 8 juta rupiah.
Untuk menghilangkan jejak, terdakwa kemudian memotong-motong tubuh korban.
Dengan maksud akan membuangnya di toilet penginapan.
Terdakwa tak lama kemudian diringkus Polda DIY di kawasan Temanggung, Jawa Tengah.
Dari hasil pemeriksaan psikologi forensik yang dilakukan polisi,
Dinyatakan terdakwa berpotensi bisa melakukan hal serupa di kemudian hari.
Wahyu Juniawan, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.